Tidak melulu soal baris berbaris, calon Paskibraka juga selalu setia ditemani tim pengasuh atau pamong Paskibraka.
Mulai dari pembekalan materi tentang pengembangan diri berkarakter Pancasila hingga momen melepaskan kepenatan setelah seharian berlatih baris berbaris.
Lagu Berkibarlah Bendera Negeriku diperdengarkan ke seisi ruangan.
Lagu nasional karya musisi legendaris Gombloh ini menjadi penyemangat meningkatkan rasa kecintaan dan kebanggaan kita kepada tanah air.
Selain lewat lagu, calon Paskibraka 2023 juga dibekali materi tentang pengembangan diri yang berkarakter Pancasila.
Upaya ini dilakukan sebagai bekal menjadi pemimpin di masa yang akan datang.
Ini salah satu cara pengasuhan yang kami berikan kepada adik-adik kami, setidaknya menimbulkan rasa nasionalisme dengan sesuai zamannya.
Dengan sesuai karakternya.
Dengan sesuai keadaannya saat ini, tapi tidak pernah melupakan sejarah yang sudah ada dari dulu.
Nah, melalui lagu-lagu nasional ini kami tumbuhkan rasa semangat nasionalisme kepada adik-adik.
Untuk mengusir rasa penat setelah seharian beraktivitas di lapangan, Capaska mengakhiri hari dengan bernyanyi sambil berjoget.
Jadi rasa lelahnya lepas gitu kan, gara-gara dari pagi sampai sore kita di lapangan.
Panas-panasan, keringat-keringatan, terus malamnya kita joget, itu lepas lelah sekali sih. Ya.
Selain hanya melepas juga rasa kerinduan untuk ke rumah, kita juga saling mengenal sama teman-teman yang lain.
Gimana ya, bond atau interaksi, Kak. Jadi lebih dekat lagi sama teman-teman.
Di Desa Bahagia ini, tim Pamong juga rutin penilaian kebersihan pada tiap-tiap kamar Capaska.
Karena menjaga kebersihan mencerminkan perilaku hidup sehat untuk menciptakan lingkungan yang baik. Indrayani Laksmi, Imam Muhairib, Depok, Jawa Barat.